Berikutnya, Pengadilan Negeri Tanjung Karang, Bandar Lampung menggelar sidang perdana.
Kasus penyerangan dan penusukan terhadap pendakwah Syekh Ali Jaber secara virtual.
Dalam sidang ini jaksa penuntut umum mendakwa Alpin Andrian dengan pasal berlapis.
Jaksa mendakwa Alvin Andrian dengan pasal berlapis yakni persangkaan pasal upaya percobaan pembunuhan.
Penganiayaan berat serta membawa senjata tajam tanpa hak di muka umum.
Menurut jaksa, terdakwa sempat memantau korban sebelum menusuk yang berakibat korban mengalami luka cukup berat.
Kuasa hukum terdakwa Alpin Andrian Ardiansyah mengatakan
Pembacaan dakwaan yang disampaikan jaksa ini dinilai lengkap dan sempurna sehingga tidak melakukan eksepsi.
Meskipun permohonan sidang tatap muka belum dikabulkan oleh majelis,
Ardiansyah berharap sidang-sidang tertentu seperti pemeriksaan saksi ahli dan pemeriksaan terdakwa dilakukan secara tatap muka.
Kuasa hukum beralasan.
Sidang tatap muka akan membuka kebenaran material dalam perkara ini.